Kita ke informasi lain, lagi-lagi upaya pemberantasan illegal fishing yang dilakukan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti mendapat pengakuan dunia.
Kali ini Menteri Susi dinobatkan sebagai pemikir terbaik dunia oleh majalah Foreign Policy.
Jargon tenggelamkan milik Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti nampaknya bukan gertakan untuk menakut-nakuti atau mungkin bahan lucu-lucuan semata.
Nyatanya, Tenggelamkan berhasil membawa nama Susi sebagai pemikir terbaik dunia.
Majalah Foreign Policy kembali merilis Top 100 Global Thinker.
Satu nama berasal dari Indonesia, yaitu Susi Pujiastuti.
Karena keberaniannya memberantas illegal fishing, Menteri Susi masuk sebagai tokoh yang diperhitungkan dalam klasifikasi Defense and Security.
Susi disandingkan dengan tokoh negara seperti Menteri Pertahanan.
Jerman, hingga Perdana Menteri Bangladesh.
Dilansir detik.com, Foreign Policy menilai langkah Susi menenggelamkan dan meledakkan kapal pencuri ikan adalah sebuah keberhasilan.
Meski tak sedikit juga diiringi protes.
Cara Susi pun sukses menurunkan tingkat pencurian ikan dalam negeri.
Namun sebaliknya meningkatkan ketegangan dengan pemerintah Tiongkok.
Ini bukan kali pertama nama Susi dipuji dunia.
Sebelumnya, pada 2017, Menteri Susi pernah mendapat pujian dari aktor Hollywood Leonardo DiCaprio.
Melalui video yang ditayangkan dalam acara World Oceans Day 2017 di New York.
Leonardo juga menyinggung sepak terjang Susi Pudjiastuti yang konsisten menjaga kestabilan laut Indonesia.
Salah satunya dengan memberantas pencurian ikan yang marak terjadi.
Some 10,000 fishing vessels were illegally.
Trespassing in Indonesian waters, decimating the fish stocks.
And profiting while local fishermen suffered the impacts.
Fisheries Minister Susi ramped up monitoring.

Is leading the way to a new era of transparency in fisheries management. Pada Juli
2017, Menteri Susi di demo ribuan nelayan.
Sejak Susi Pudjiastuti mengeluarkan peraturan nomor 2 tahun 2015.
Tentang pelarangan penggunaan pukat hela atau trawl.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.